Apalagi sih lu mau ke mana?
Emangnya apa urusannya sama lo, gue mau ke mana?
Hah? Kenapa lo mau ngelarang gue buat pergi?
Tidak bisa es balok.
Udah deh, mending lo sana gak usah ganggu-ganggu gue lagi ya.
Lu tuh gak usah kegeeran.
Tapi gue mau nagih janji lo, lo harus anterin gue ke tempat parkir motor tadi.
Jangan sok lupa.
Eh, gue tuh janji sama lo karena tadi lo sendirian.
Nah, sekarang kan ada temen lo, ya lo balik bareng temen lo aja, ngapain sama gue?
enggak kan jadi gak usah bawa ya
Dasar es balok.
Gak usah ngomong kayak gitu, gue gak suka dipanggil es balok.
Ya tapi emang bener kan lo kayak es balok, dibilangin susah, lempeng, dingin. Es balok.
Diem, gue bilang diem, diem.
Rese banget sih.
Eh, ini kenapa sih lo berhenti mendadak?
Woi, jawab gue. Kenapa berhenti?
Gak mungkin dia ke situ.
Pasti dia ke sana.
wah bentuk melu boy
Lu boy. Oh, lu kenapa sih, Yan? Kok panik banget?
Gua habis dikejar-kejar sama anak serigala.
Ya, lu lihat sendiri gue gak kenapa-napa.
Tapi gue jatuh, motor gue tinggalin.
Yang gue pikirin masa depan gue, mereka main keroyokan.
Gue menjaga aset negara muka gue ini biar gue gak kena tampol dan gue gak bonyok.
Iya. Yaudah, yang penting lu gak apa-apa. Itu intinya.
Baru dibahas, muncul lagi.
Terus gimana nih?
Ya mau gak mau.

Lo mau kabur ke mana lagi, ha?
Mundur selangkah aja gue ogah.
Kebetulan ada lu, Boy.
Udah kita sikat aja mereka. Eh.
Pak, kejar mereka.
Kalian gak apa-apa?
Kita baik-baik aja, Pak.
Geng serigala pada kabur tuh, Pak.
Tadi saya dikejar-kejar sama mereka.
Sampai motor saya jatuh.
Akhirnya motor saya tinggal di jalan.
Baik, kami akan tindak lanjuti kasus ini.
Jika mereka bersalah, mereka akan ditangkap.
Bapak tahu dari mana ya saya sama teman saya lagi diserang di sini?
Pak, makasih banyak ya atas bantuannya.
Sebaiknya kalian pulang aja ke rumah.
Dan hati-hati di jalan.
Kalau begitu saya akan kejar mereka.
Terima kasih, Pak.
Gak heran gue.
Emang kayak gitu kelakuannya.
Coba kalau Boy kagak ada.
Aset ketampanan gue mau ditaruh di mana?
Makasih juga udah bantu beli obat sama plester.
Terus minuman juga.
Kalau gitu minum dulu deh.
Makasih juga minumannya.
boleh nanya sesuatu
Ngapain sengebut itu di jalanan?
Lo tau kan, kecepatan kayak gitu bukan cuma bisa ngebahayain orang lain.
Tapi bisa ngebahayain diri lo juga.
Makanya gue ngebut.
Sorry ya kalau pertanyaan gue ini mungkin nyinggung lo.
Tapi apa temen-temennya lo susulin itu mikirin
Mungkin mereka membawa hal positif buat lo.
Kalau jawaban dari semua pertanyaan gue gak ada yang baik.
Udah saatnya lo berpikir realistis.
Dan ninggalin teman-teman lo.
Kau sadar kan?
Gue itu bagian dari mereka.
Lo juga sadar kan?
Lo itu anak pertama dari nyokap lo.
Yang pastinya jadi harapan besar buat keluarga.
Sekaligus pelindung buat adik perempuan lo.
Lo gak tahu apa-apa tentang hidup gue.
Lo tuh tahu hidup gue tuh cuma sebagian.
Gue tahu apa yang harus gue lakuin.
Karena gue tau lo sebenarnya orang baik.
Cuma lo salah milih temen aja.
Jalan yang lo pilih sekarang itu bener atau enggak.
Makasih udah obatin luka gue.
Kata mama, harus all out dan menghalalkan segala cara adalah jalan sukses menjadi calon menantu crazy rich level sultan.
Oke, waktunya gue beraksi.
Boy, jangan tinggalin aku.
Kamu barusan mengigau, Sila.
Pinter banget Sila.
Ih, Mama bangga sekali.
Ya, begitulah kondisinya Sila, Mas.
Setiap malam dia tidur selalu ngigo soal Boy.
Dan takut kehilangan Boy.
Soalnya Boy itu lagi sibuk sama perempuan yang namanya Reva.
Boy belum bisa jenguk kamu, sayang.
Lagi ada kegiatan.
Sabar dulu ya, Nak.
Sebentar, saya mau telepon Boy.
Apalagi sih? Hmm?
Apalagi si.
Lu mau ke mana?
Gue mau ke mana.
Kenapa lo mau ngelarang gue buat pergi?
Tidak bisa es balok.
Udah deh, mending lo sana.
Gak usah ganggu-ganggu gue lagi ya.
Lu tuh gak usah kegeeran.
Bukan mau godain lu.
Lo harus anterin gue ke tempat parkir motor.

Enak aja.
Eh, gue tuh janji sama lo karena tadi lo sendirian.
Nah, sekarang kan ada temen lo.
Ya lo balik bareng temen lo aja.
Cuma di motor gua ada karung beras.
Lu belum cerita sama gue kenapa lu bisa dikejar-kejar sama anak geng serigala.
Udah ntar gue ceritain.
Kan lu kan yang nyari gara-gara duluan.
Jangan-jangan dia naksir sama gua.
Kayaknya sih gitu.
Kan lu lagi bawa karung beras.
Paham, paham, paham.
Nanti berasnya diambil sama orang.
Reva, gue titip sahabat baik gue ya.
Dia udah jinak kok.
Gak jelas tuh dia.
Gue gak mau debat sama lo ya.
Tapi gue yang nyetir.
Gue gak mau sport jantung lagi kayak tadi.
Buruan es balok, gue gak mau nungguin lo lama.
dan siapa hp lo
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.